Kita ke informasi lain, setelah 4 hari berada di dermaga Pelabuhan Muara Angke,
Bangkai kapal Zahro Express yang terbakar hari Minggu lalu dipindahkan dari lokasi. Ya.
Komisi Nasional Keselamatan Transportasi membutuhkan waktu sekitar 3 bulan.
Untuk menginvestigasi penyebab terbakarnya kapal motor tujuan Pulau Tidung itu.
Petugas gabungan berusaha mengangkat bangkai kapal motor Zahro Express.
Yang sempat karam di dermaga Pelabuhan Muara Angke, Jakarta Utara, Rabu sore.
Beberapa penyelam dikerahkan untuk memasang peralatan di lambung kapal.
Agar kapal tetap terapung, petugas memasang beberapa drum plastik di sekeliling kapal.
Setelah mengapung dengan sempurna, bangkai kapal kemudian dipindahkan dari lokasi.
Menggunakan sebuah kapal penarik, bangkai kapal dipindahkan ke Kali Asin.
Yang terletak tidak jauh dari Pelabuhan Muara Angke.
Pemindahan ini dilakukan untuk memudahkan pemeriksaan oleh petugas.

Investigasi sendiri diperkirakan memakan waktu selama 3 bulan.
Masih dalam proses investigasi.
Belum, belum. Masih perlu analisa dulu.
Kira-kira berapa hari, Bang?
Enggak, itu bisa bulanan, jadi 2-3 bulan.
Ada sesuatu di kamar mesin.
Pihak KNKT masih terus mengumpulkan data untuk melakukan evaluasi.
Terkait kondisi kelayakan kapal sebelum berlayar.
Kapal motor Zahro Express terbakar.
Pada hari Minggu lalu, 2 mil dari Pelabuhan Muara Angke menuju Pulau Tidung.
Fakih Haitimi, Jakarta.